Baiklah, terima kasih banyak.
Gusti Prabu.
Ampun, Gusti Prabu.
Hamba baru pertama kali bertemu dengan Gusti Prabu.
Hamba baru pertama kali.
Hamba tidak mengerti.

Kakanda.

Padamu, tolong jaga dan lindungi keluargaku. Aku harus pergi ke Pajajaran untuk melihat keadaan mereka.

Kalau begitu kami mohon pamit.
Ambillah ini. Nenek akan kecewa bila Nimas menolaknya. Baiklah, terima kasih banyak. Kalau begitu,
Kami mohon pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gusti Prabu. Ampun, Gusti Prabu.
Hamba baru pertama kali bertemu dengan Gusti Prabu.
Hamba sama sekali tidak mengerti.
Ampun Gusti Prabu.
Bicara seperti itu kepada Gusti Surawisesa?
Apa Raden cuma pura-pura?
Pikirannya sedang terganggu.
Iya, Nyi Iroh juga berpikir seperti itu.
Tapi kita teh harus mencari cara.
Untuk menolongnya. Bagaimana?